Nasib malang menimpa Dwi Ariesta Wardana. Remaja ini menderita patah tulang akibat terjatuh dari
Lift yang berada di rumahnya pada Sabtu lalu. Peristiwa itu terjadi ketika Dwi menggunakan
Lift dari lantai 2 untuk membantu sang ibu yang berada di lantai bawah. Namun naas, tali lift tidak
Dapat menopang bobot korban yang mencapai 275 kg hingga terputus dan jatuh. Kepanikan pun terjadi.
Hingga akhirnya ibunya berteriak meminta pertolongan. Saya turun dengan kok nggak turun-turun.
Terus sebentar lagi berapa, nggak ada berapa menit gitu loh, duar gitu, duar, terus mama gitu.
Dia panggil-panggil mama. Proses evakuasi korban berjalan dramatis. Petugas sempat kesulitan.
Karena tubuh korban yang berat dan akses yang sempit.
Adalah akses ya, akses karena korban ini memiliki berat badan yang cukup berat sehingga akses yang
Dibutuhkan juga membutuhkan akses yang cukup luas. Saat ini korban masih menjalani perawatan.
Di Rumah Sakit Saiful Anwar, Kota Malang, Jawa Timur. Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.